Ramlan Butar-Butar, otak perampokan yang menewaskan 6 korban jiwa di Pulau Mas, Jakarta Timur.
Dimakamkan di TPU Kalimulya 3 Sukmajaya, Depok, Jawa Barat.
Pihak keluarga menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya kepada keluarga korban dan masyarakat atas peristiwa tersebut.
Pemakaman Ramlan Butar-Butar di TPU Kalimulya 3 Sukmajaya, Depok, Jawa Barat.
Tidak disertai pemuka agama untuk memimpin doa secara langsung maupun secara adat.
Keluarga Ramlan melalui sambungan telepon meminta panduan tokoh agama dalam pemakaman tersebut.
Usai pemakaman, pihak keluarga menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya kepada pihak korban.
Serta masyarakat Indonesia atas perbuatan yang dilakukan Ramlan.
Dari korban, kami atas nama keluarga Butar-Butar, mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Kiranya Tuhan memberikan pengampunan untuk.
Keluarga yang berbuat kesalahan ini.
Kalau bisa dikatakan suatu hal yang tidak beri kemanusiaan ini.